Menghindari kemacetan, puluhan pengendara sepeda motor di Kramat Jati, Jakarta Timur Senin pagi terjaring razia.
Pengendara nekat memutar balik dan melawan arus di jalur Transjakarta.
Puluhan pengendara yang terjaring razia langsung diberikan sanksi tilang.
Puluhan pengendara sepeda motor panik saat melintas di jalur Transjakarta di Jalan Letjen Sutoyo, Kramat Jati, Jakarta Timur pada Senin pagi.
Puluhan pengendara ini berupaya menghindari razia petugas dengan memutar balik kendaraan mereka.
Menurut keterangan petugas Satlantas Polres Metro Jakarta Timur, para pengendara yang terjaring razia ini rata-rata berdalih menghindari kemacetan.
Sedikitnya 50 pengendara sepeda motor yang terjaring razia langsung diberikan sanksi tilang. Jadi pagi hari